Setelah penemuan 5 jenazah di Sungai Muara Padang, jalur 16 Kabupaten Banyuasin,
Polda Sumatera Selatan menurunkan tim dan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Rumah milik korban Tasir diduga menjadi tempat pembunuhan karena polisi menemukan bercak darah.
Tim dari Polda Sumatera Selatan pada Selasa 7 Mei mendatangi rumah Tasir di Desa Indrapura,
Kecamatan Muara Sugihan, Banyuasin.
Tim ini juga menyertakan petugas laboratorium forensik cabang Palembang dan petugas Inafis Polda Sumsel.
Rumah Tasir yang berdinding seng kini dipasangi garis polisi.
Polisi menduga rumah Tasir merupakan tempat terjadinya pembunuhan karena ditemukan bercak darah.
Selain di rumah Tasir, polisi juga menyisir Sungai Muara Padang, tempat kelima jenazah ditemukan dalam keadaan terapung.
Tiga di antaranya berada di dalam karung.
Pelaku dan motif pembunuhan ini belum diketahui.
Diketahui karena polisi masih mengumpulkan keterangan dari masyarakat sekitar.
Dari rumor masyarakat, satu keluarga dan lain sebagainya.
Itu juga sebagai bahan keterangan bagi kita untuk mempermudah mengungkap identitas daripada korban tersebut.
Dari Direktur Kriminal Umum, ya, Kombes Silitonga sudah memimpin langsung bersama Kapolres di TKP.
Untuk pelaksanaan olah TKP.
Lima jenazah ditemukan mengapung di Sungai Muara Padang, Banyuasin.
Tiga di antaranya dibungkus karung.
Penemuan pertama terjadi pada Jumat 13 Mei.
Saat ditemukan, jasad Tasir dan anaknya Kartini ditemukan dalam satu karung.
Berikutnya pada Sabtu dan Minggu ditemukan jasad dua cucu Tasir, Winarti dan Aryam.
Dan pada Senin pagi, kembali ditemukan jasad seorang wanita dalam kondisi rusak.
Jenazah yang diduga istri Tasir tersebut.